2 hari setelah terjadinya kerusuhan, petugas Lembaga Pemasyarakatan Banceuy Bandung masih terus melakukan pembersihan serta perbaikan sarana dan juga prasarana yang rusak.
Polisi pun masih melakukan pengamanan dan penjagaan di sekitar Lapas Banceuy.
Senin pagi, suasana Lapas Banceuy tampak kondusif seperti sehari sebelumnya.
2 hari setelah terjadinya kerusuhan di Lapas Banceuy, pembersihan, pembenahan, dan perbaikan bangunan terus dilakukan. Ya, saat ini saya berada di area Lapas Banceuy dan bisa kita lihat ini adalah tempat ada beberapa bangunan yang pada saat kerusuhan.

Sejumlah ruang perkantoran di lapas habis dilalap api. Aktivitas petugas pun terhambat. Untuk itu saya tugaskan kepada masing-masing bagian yang memang bisa terkait dengan registrasi, pendataan warga binaan.
Kita hubungi ke pihak apa, ke pihak pengadilan, terus kemudian ke Direktorat Pemasyarakatan untuk database warga binaan.
Sementara itu, Kepala Lapas menyatakan sedikitnya 3 hari sampai seminggu mendatang tidak diperbolehkan adanya kunjungan terhadap warga binaan.
Meski demikian, kiriman barang atau makanan masih diperbolehkan setelah dilakukan pemeriksaan terlebih dahulu.
Ayah lihat kejadian.
Langsung ke sini, takut ada apa-apa gitu.
Anggota Kepolisian Sektor, Kepolisian Resor Kota Besar, dan Brimob Kepolisian Daerah Jawa Barat masih terus melakukan penjagaan di sekitar Lapas Banceuy, termasuk berpatroli di sekeliling lapas.
Ratih Astriani, Bandung.